Kita menyadari bahwa langkah yang harus kita lakukan masih cukup panjang.
Kita harus menyadari bahwa permasalahan pandemi COVID-19 bukan hanya permasalahan satu daerah.
Bukan hanya permasalahan satu kabupaten, satu provinsi, bahkan bukan menjadi permasalahan satu negara saja.
Ini adalah pandemi yang kemudian menjadi permasalahan banyak negara.
Oleh karena itu, di dalam menghadapinya diperlukan strategi yang baru.
Kita tidak bisa secara arogan melawan COVID-19 ini karena memang kita belum menemukan vaksinnya.
Kita belum mampu menciptakan kekebalan yang kemudian bisa kita gunakan untuk melawan secara semena mena COVID-19.
Ini. Oleh karena
Itu diperlukan suatu upaya untuk kita bisa hidup dengan tatanan yang baru yang menyadari sepenuhnya bahwa ancaman COVID-19.
Ancaman virus COVID-19 ini masih akan terus terjadi.
Saudara-saudara, tatanan baru itu tentunya harus berbasis dari apa yang selama ini sudah mulai kita rintis.
Kita akan hidup dengan suasana yang baru.
Suasana yang mengedepankan.
Tentang pola hidup bersih dan sehat.
Tantangan hidup yang kemudian kita lawan, kita jawab dengan kebiasaan untuk mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Kita terbiasa menggunakan masker manakala keluar rumah.
Kita terbiasa untuk menghindari kerumunan orang yang sangat banyak.
Kita terbiasa untuk lebih banyak tinggal di rumah untuk hal hal yang tidak perlu kita lakukan di luar rumah.
Dan yang lebih penting lagi, bahwa kita terbiasa untuk menjaga diri, menjaga keluarga, menjaga lingkungan agar tetap sehat.
Inilah tatanan hidup baru yang harus kita jalani, yang harus kita ciptakan, yang harus kita siapkan, manakala kita mau bisa survive.
Kita bertahan dari ancaman pandemi COVID-19 ini.
Saudara-saudara, banyak hal yang harus kita lakukan di dalam menghadapi tatanan hidup yang baru ini.
Beberapa saat yang lalu, memang beberapa kebijakan pemerintah berimplikasi kepada kebijakan yang lain.
Sebagai contoh, dengan kemudian diberlakukannya PSBB.
Maka pembatasan sosial berskala besar ini.
Awalnya juga berimplikasi terhadap penerbangan, terhadap perjalanan jarak jauh.
Kita tidak kemudian bermaksud untuk membuat permasalahan menjadi sulit.
Oleh karena itu, kita bisa membayangkan kalau tidak segera kita lakukan beberapa kebijakan yang lain.
Maka pengiriman barang dari satu daerah ke daerah yang lain yang mengandalkan penerbangan.
Tidak akan bisa berjalan dengan lancar.
Salah satu dampaknya adalah pengiriman spesimen dari pengambilan sampel yang dilaksanakan di daerah lain.
Yang kebetulan jauh dengan pusat pemeriksaan laboratorium jadi terhambat.
Pengiriman obat, pengiriman alat, dan sebagainya untuk kepentingan penanggulan COVID menjadi terhambat.
Bahkan pada beberapa kasus pengiriman tenaga ahli.
Pengiriman dokter spesialis ke tempat lain yang membutuhkan.
Pengiriman tenaga relawan untuk penanganan COVID dari tempat yang lain terhambat juga.
Atas dasar inilah kemudian pemerintah mengeluarkan kebijakan untuk memberikan pengecualian.
Pada kelompok kelompok barang, pada kelompok kelompok orang yang memang karena tugasnya.
Dalam rangka mempercepat penanganan COVID-19.
Diizinkan untuk melaksanakan penerbangan perjalanan dinas. Sekali lagi, perjalanan dinas.
Namun masih tetap harus mempersyaratkan protokol kesehatan, di mana surat keterangan sehat.
Surat keterangan telah melaksanakan pemeriksaan PCR yang negatif.
Atau telah melaksanakan rapid test yang negatif dan tidak reaktif.
Hanya inilah yang diizinkan untuk melakukan penerbangan.
Sudah barang tentu bahwa penerbangan ini tujuannya dalam pelaksanaan tugas yang jelas ke mana tujuannya.
Jelas apa yang akan dikerjakan dan jelas kapan akan kembali.
Saudara-saudara sekalian, ini yang kemudian tidak boleh kita maknai sebagai kebijakan relaksasi PSBB.
Ini sama sekali bukan relaksasi PSBB.
PSBB tetap kita jalankan dengan disiplin.
Pengecualian itu adalah dalam rangka untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan COVID-19.
Yang sudah merata di seluruh wilayah kita.
Saudara-saudara, kemudian juga kalau kita lihat di dalam konteks data yang kita dapatkan selama evaluasi pelaksanaan PSBB.
Kita lihat memang betul bahwa kasus.
Kasus yang positif memang banyak pada usia 45 tahun.
Atau bahkan 45 sampai 60 tahun atau sampai dengan usia 45 tahun cukup banyak.
Tetapi kalau kita lihat data kematian, yang paling banyak adalah pada usia 45 ke atas sampai dengan 60 dan 60 ke atas.
Artinya bahwa pada kelompok kelompok inilah yang betul betul harus kita lindungi.
kita sadari betul bahwa pada kelompok kelompok ini kita harus melindungi
k interactivitas saat oraninya lengkap
Ke bawah dan sebagainya adalah tenaga-tenaga produktif.
Yang kemudian di samping memiliki imunitas yang tinggi untuk bisa bertahan terhadap penyakit ini.
Juga menjadi tumpuan harapan dari keluarga.
Oleh karena itu secara selektif dalam rangka PSBB tentunya kita tidak akan mengekang sepenuhnya. Tetapi
Bukan berarti membebaskan, karena bagaimanapun juga kepentingan PSBB adalah kepentingan yang bersama.
Yang harus kita jaga bersama.
Sehingga kemudian perlu untuk difikirkan kembali.
Bahwa pada kelompok kelompok usia ini.
Pada wilayah pekerjaan yang diizinkan di dalam PSBB.
Kita pertimbangkan untuk bisa difasilitasi pekerjaannya kembali.
Namun, sekali lagi, hanya pada lapangan pekerjaan.
Yang memang diizinkan di dalam konteks pelaksanaan PSBB.
Misalnya terkait dengan penyediaan barang pokok.
Terkait dengan pengiriman transportasi barang pokok dan sebagainya.
Tentunya pemerintah daerah sudah menentukan pada instruksi mana.
Industri mana yang kemudian memungkinkan untuk melaksanakan ini.
Tentunya dengan norma hidup yang baru.
Seperti yang telah saya sampaikan di depan.
Norma hidup yang baru adalah menggunakan masker.
Menjaga jarak, mencuci tangan.
Ini adalah norma norma baru yang harus dijalani.
Saudara-saudara, pada hari ini kita telah kembali menghimpun data.
Dan kemudian melakukan analisa terkait dengan data yang kita peroleh.
Pada pemeriksaan sepanjang tanggal 11 Mei 12.00 WIB.
Sampai 12 Mei 12.00 WIB.
Spesimen yang kita lakukan, yang kita pereksa sudah bertambah lagi.
Dengan penambahan dua laboratorium tes cepat molekuler.
Yang kita laksanakan di beberapa daerah.
Sehingga ini akan menambah kekuatan pemeriksaan PCR.
Melalui mesin rapid PCR yang real time ditambah dengan tes cepat molekuler.
Sampai dengan hari ini kita sudah melakukan pemeriksaan.
Untuk 100.
Dari kasus sebanyak 119.728 orang.
Hasil positif akumulasi adalah 14.749 orang.
Di mana dari 14.749 orang.
Di antaranya kita dapatkan dengan melalui real time PCR 14.

Hasil negatif akumulasi adalah 104.979 orang.
Ini yang perlu kita pahami.
Bahwa inilah data-data yang kita miliki.
Kasus yang kita dapatkan konfirmasi COVID-19 ini.
Telah naik sebanyak 484 orang.
Sehingga menjadi 14.749 orang.
Kasus sembuh meningkat 182 orang.
Menjadi 3.063 orang.
Kasus meninggal 16 orang.
Sehingga menjadi 1.007 orang.
Sudah 376 kabupaten kota yang terdampak di 34 provinsi.
Kasus ODP akumulasi yang kita pantau adalah 251.861 orang.
Di mana sebagian besar sudah selesai pemantauan.
Kasus PDP akumulasi adalah 32.147 orang.
Data data inilah yang kemudian menggambarkan.
Bahwa upaya kerja keras kita bersama.
Untuk mencegah pertambahan kasus ini,
Memberikan gambaran yang cukup membahagiakan.
Meskipun kita
Masih harus bekerja lebih keras lagi.
Kita berusaha mengendalikan pertambahan ini semaksimal mungkin.
Oleh karena itu, kami berharap.
Bahwa pembatasan sosial berskala besar.
Hendaknya bisa dijadikan pegangan.
Bagi semua anggota masyarakat.
Untuk mengurangi laju pertambahan kasus positif.
Sekali lagi, PSBB adalah upaya bersama yang harus kita pedomani.
Untuk mengurangi penambahan kasus positif.
Oleh karena itu,
Saudara-saudara, mari tetap melaksanakan cuci tangan.
Dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Karena cara inilah cara yang paling rasional.
Untuk menghilangkan cemaran virus yang berada di tangan kita.
Setiap saat keluar rumah, gunakan masker.
karena ini adalah bagian dari keadaan kita
Ini adalah bagian dari perubahan tata hidup baru kita.
Kemudian tetap menjaga jarak.
Di dalam kaitan dengan berkomunikasi secara sosial.
Menjaga jarak fisik.
Karena ini penting agar sebaran droplet.
Butiran batuk, bersin dari orang yang sakit.
Tidak bisa mengenai kita pada jarak lebih dari 1 meter.
Sampai dengan 2 meter.
Kemudian tetap berada di rumah.
Karena hal yang tidak perlu dilakukan di luar rumah.
Kita bisa hindarkan.
Sehingga inilah yang kemudian menjadi tatanan hidup baru kita.
Oleh karena itu, tidak melakukan perjalanan.
Tidak melakukan perjalanan dan tidak mudik.
Adalah pilihan yang paling benar.
Adalah pilihan yang paling bijak.
Saudara-saudara, ini semuanya hanya bisa kita lakukan.
Manakala disiplin kita tidak terputus.
Kita awali dari diri kita sendiri.
Kita awali dari keluarga kita.
Dan kita awali dari lingkungan kita.
Hanya ini yang bisa kita lakukan.
Di dalam kaitan dengan pengendalian COVID-19.
Oleh karena itu, pastikan kita bisa melindungi orang lain.
Karena cara ini adalah cara yang paling benar.
Dan Indonesia.
Pun pasti bisa melakukan ini.
Sekian, terima kasih dan selamat sore.